Adapun motif yang sudah kita dalami.
Dari hasil pemeriksaan bahwasanya motif dari pelaku melakukan penganiayaan terhadap korban.
Yakni karena adanya kata-kata dari korban yang menyinggung perasaan dari pelaku.
Untuk pelaku ini dikenakan pasal berapa?
Untuk pasal yang kita kenakan yakni pasal 351 ayat 2 dengan ancaman paling lama 5 tahun penjara.
Pelaku ditangkap di mana, Bang?
Untuk pelaku, alhamdulillah tanggal 6 setelah melakukan aksinya, pelaku melarikan diri.
Dan sempat beberapa kali berpindah-pindah di wilayah Palembang.
Kemarin tanggal 6 Februari kita amankan di Desa Pulau Harapan.